DKI Jakarta menjadi salah satu kota di Indonesia yang secara resmi menurunkan level pemberlakuan pembatasan kegiatan masyarakat atau PPKM dari level 3 ke level 2.
Wakil Gubernur DKI Jakarta Ahmad Riza Patria meminta warga ibu kota untuk tetap waspada dan tak euforia menanggapi penurunan status PPKM di Jakarta ini.
Penurunan level PPKM di Jakarta tertuang dalam Instruksi Menteri Dalam Negeri Nomor 53 Tahun 2021 tentang pemberlakuan PPKM level 3, level 2, dan level 1 COVID-19 di wilayah Jawa dan Bali.
Menanggapi hal tersebut, Wakil Gubernur DKI Jakarta Ahmad Riza Patria yang ditemui di RSUD Kemayoran, Jakarta Pusat pada Rabu petang, mengimbau warga untuk tetap menerapkan prokes ketat.
Menurut Riza, pelonggaran PPKM berpotensi meningkatkan interaksi dan aktivitas.
Hal tersebut dikhawatirkan dapat meningkatkan kembali angka penyebaran COVID-19 di ibu kota jika masyarakat mengendurkan protokol kesehatan.
Potensi orang yang keluar rumah itu meningkat, maka itu artinya potensi interaksi bisa meningkat dan potensi kerumunan juga bisa meningkat.
Dan pada akhirnya potensi penyebaran bisa meningkat. Atas dasar itu kami minta seluruh warga Jakarta untuk tetap.
Hati-hati, ya. Jangan euforia, jangan kendor, tetap waspada.
Dan tempat yang terbaik tetap berada di rumah dan laksanakan protokol kesehatan secara patuh, disiplin, dan bertanggung jawab.